Satuan Tugas Penanganan COVID-19 resmi melarang aktivitas mudik Lebaran termasuk mobilitas warga di wilayah aglomerasi seperti Jabodetabek.
Larangan ini ditanggapi beragam oleh warga.
Saya tegaskan bahwa pemerintah melarang apa pun bentuk mudik, baik lintas provinsi maupun dalam satu wilayah kabupaten kota aglomerasi.
Dengan diberlakukannya aturan ini mulai tanggal 6 sampai 17 Mei 2021, artinya kegiatan mudik atau silaturahmi pada Hari Raya Idul Fitri di wilayah aglomerasi seperti Jabodetabek atau Bandung Raya yang mencakup kota Kabupaten Bandung dan Cimahi tidak diperbolehkan.
Meski demikian, juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Wiku Adisasmito menyebutkan, kegiatan selain mudik di wilayah kabupaten kota aglomerasi tetap diperbolehkan.
Terutama untuk sektor-sektor esensial.
Dan inilah dia ragam pendapat dari warga Bekasi yang termasuk salah satu wilayah aglomerasi. Gimana ya? Kalau bisa jangan terlalu inilah ya. Ini kan momen-momen yang cuma setahun sekali gitu ya. Kalau bisa ya asal aturannya jelas sih nggak apa-apa.
Sih sebenarnya nggak setuju sih ya, soalnya kan ini setahun sekali loh. Orang-orang yang silaturahmi yang liburnya cuma setahun sekali itu untuk berpergian ke keluarganya itu kok sampai dibatasi. Mungkin kalau untuk keluar Jawa mungkin nggak kenapa gitu ya.
Itu memutus silaturahmi jadinya.
Kalau setuju sih setuju aja lah, dukung biar coronanya cepat berlalu, udah biar nggak ada corona lagi.
Jadi kalau memang diberlakukan, kalau bisa sih tetap bisa, tapi sesuai dengan protokol kesehatan aja, Pak.